Udah gue diemin juga masih ngikutin gue mulu.
Mak ini bukannya gak senang bakalan punya cucu.
Kalau emak lagi ngomong jangan dipotong.
Iya, Mak, maaf. Ya udah deh, Mak terusin ngomongnya.
Emak nih bukannya kagak seneng.
Hati-hati ya, Bang.
Biar ntar dapat banyak penumpang.
Terus dapat banyak duit buat anak kita.
Kalau nanti anak kita laki-laki, kita namain siapa ya, Bang?
Ahmad Danu keren.
Kayaknya kerenan Danu Ahmad deh, Bang.
Nih, mak bawain jeruk buat bayi di perut lo.
Biar sehat, cakep, pinter, terus bisa cari duit.
Tunggu gede dulu, tunggu dewasa dulu, baru bisa nyari duit.
Ada yang udah gede, udah dewasa, tapi kagak bisa tuh cari duit.
Mau pergi? Mak, Ojak mau ngojek.
Kamu masih marah sama saya?
Kata bapak saya, marah itu bikin kita gak punya temen.
Kalau kita nggak punya temen, mau ngapa ngapain susah.
Lu ngapain sih? Udah gue diemin juga masih ngikutin gue mulu.
Mak ini bukannya gak senang bakalan punya cucu.
Kalau emak lagi ngomong jangan dipotong.
Iya, Mak, maaf. Ya udah deh, Mak terusin ngomongnya.
Emak nih bukannya kagak seneng bakalan punya cucu.
Ya udah, kalau kamu masih marah, saya mau nemuin Neng Ani.
Mau ngapain lo nemuin Ani?
Mau bilang sama Neng Ani supaya ngelupain kalau dia udah kenalan sama saya.
Habis kamu marah terus sama saya.
Ya udah, gue nggak marah lagi sama lu. Asal lu janji nggak nemuin Ani lagi.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Lo kasih tahu tuh laki lo. Cari duit yang banyak. Jadi kalau bininya ngidam mau apa-apa bisa diturutin. Tati nggak mau apa-apa kok, Mak. Lagian kalau lo mau apa-apa belum tentu bisa diturutin. Mak. Apaan lagi? Mak.
Lupa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya nggak mungkin deketin Neng Ani.
Pertama, kamu kan tahu saya masih beristri.
Tapi lu kan mau cerai.
Terus yang kedua apaan?
Kata bapak saya, Gusti Allah itu maha adil.
Menciptakan apa-apa itu berpasang-pasangan.
Ada terang, pasangannya gelap.
Ada cantik, pasangannya jelek.
Lu mau bilang gue jelek?
Kalau penumpang yang satu ini buat gue.
Tahu Jalan Rawa Bebek 8?
RW 7 RT 8 nggak?
Ya tahu dong.
Kalaupun nggak tahu, saya kan bisa nanya.
Yaudah, anterin ya. Ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ada apaan sih, Be? Gua.
Dengar bini lo lagi bunting ya?
Kalau bini lo lagi hamil, biar afdol, apalagi.
Ini anak pertama. Sebagai orang Betawi, lu kudu kasih makan dodol Betawi.
Di belakang. Enakan depan. Udah jalan.
Mantep dah, jalan.
Mas, ini Jalan Rawa Bebek 8. Mas tanya aja sama orang dalam, namanya pasti tahu.
Halo? Ani, aku di depan gang nih. Oke.
Maaf mas, Ani yang nelpon tadi orangnya putih, cantik, terus kalau ngomong, ih apaan sih, itu doang kan?
Oh, rumahnya bukan di sini, tapi sono.
Tis, gua pinjam helm lo buat Babe.
Terserah lu. Masalah sepele aja nanya, gimana masalah si Maradona?
Masih jauh nggak nih, Bang?
Kok gak nyampe-nyampe sih, Bang?
Sabar, tuh udah deket.
Dari tadi muter-muter mulu.
Mau gue anterin gak?
Yaudah deh, jalan deh.
Ada rojek, Pak?
Tumben jawabannya cuma iya.
Ini dia rumahnya.
Aninya ada, Bu?

Aduh.
Lupa tempatnya.
Tempat apaan?